Kemudian juga apakah warga yang berisiko
Yang manula yang memiliki riwayat penyakit.
Riwayat komorbid ini sudah diproteksi betul.
Evaluasi-evaluasi yang terukur seperti ini perlu dilakukan.
Kemudian yang ketiga,
Kita harus melakukan monitor secara ketat potensi penyebaran di beberapa klaster.
Ada klaster pekerja migran, klaster jemaah tablik.
Ada klaster goa, ada klaster rembesan pemudik.
Ada klaster industri.
Ini perlu betul-betul dimonitor secara baik.
Kita lihat bahwa pekerja migran Indonesia, laporan yang saya terima,
Sudah 89.000 yang sudah kembali dan akan bertambah lagi kemungkinan 16.000.
Ini betul-betul harus ditangani, dikawal secara baik di lapangan.
Sehingga jangan sampai muncul gelombang kedua.
Yang lain juga klaster industri.
Kita harus memastikan industri-industri yang diizinkan beroperasi itu yang mana.
Harus dicek di lapangan, mereka melakukan protokol kesehatan secara ketat atau tidak.
Yang keempat, yang berkaitan dengan program jaring pengaman sosial.
Saya tadi pagi sudah mendapatkan laporan dari Pak Menko PMK.
saya tadi pagi sudah mendapatkan laporan yang berkaitan dengan program jaring pengaman sosial
Tunai BLT Dana Desa.
Sudah berjalan, tetapi saya minta kecepatan.
Agar bansos ini sampai di tangan keluarga penerima.
Betul-betul semakin cepat diterima akan semakin baik.
Saya minta minggu ini sudah semuanya bisa diterima.
Dan saya minta Mensos, juga gubernur, bupati, wali kota,
Camat sampai kepala desa turun ke lapangan menyisir.
Saya minta juga diberi fleksibilitas kepada daerah.
Agar kalau ada warga yang miskin yang belum dapat.
Segera bisa dicarikan solusinya.
Saya juga minta data penerima bansos dibuka secara transparan.
Siapa yang dapat, kriterianya apa, jenis bantuannya apa.
Sehingga jelas tidak menimbulkan kecurigaan-kecurigaan.
Dan kita bisa melakukan segera koreksi di lapangan.
Tadi sudah saya sampaikan mengenai persoalan timing.
Betul-betul harus di-manage secara baik.
Karena ada.
Bantuan dari pusat, dari daerah, kemudian juga dari desa.
Yang terakhir, saya minta dibuat hotline untuk pengaduan.
Sehingga apabila menemukan penyimpangan-penyimpangan.
Kita bisa ketahui secara cepat.
Saya rasa itu sebagai pengantar yang bisa saya sampaikan.